Sementara itu terdakwa kasus penganiayaan berat berencana Mario Dandy sempat terekam kamera menangis di ruang sidang.
Hal ini terjadi dalam sidang lanjutan yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa sore.
Awalnya terdakwa Shane Lukas menjelaskan proses perkenalannya dengan Mario hingga kronologi kejadian.
Sean tampak lancar dalam menjawab semua pertanyaan dari majelis hakim.
Namun, ia kemudian terbata-bata saat ditanya soal video yang memperlihatkan aksi kekerasan Mario. Yaudah deh ngasih gue waktu 2 minggu. Nggak ada.
Dengan nada suara berat dan berurai air mata, dirinya mengaku menyesal tidak melerai dan mencegah aksi kekerasan yang dilakukan Mario kepada David. Udah lain kali nggak usah sentuh barang gue lagi, kata dia. Sehingga saya timbul kayak, kenapa gue lagi disalahin? Karena di situ nggak cuman gue, rame. Dan yang pakai Harley-nya.
Dalam waktu yang hampir bersamaan mendengar keterangan tersebut, terdakwa Mario Dandy juga terlihat menangis dengan wajahnya yang memerah.
Lalu dirinya mengusap air matanya dan kembali memakai masker hitamnya.
Selain menghadirkan saksi Amanda dalam sidang kali ini, terdakwa Shane Lukas juga dihadirkan sebagai saksi mahkota untuk dimintai keterangan.